Komisi Pemberantasan Korupsi akhirnya menahan Cul Mallarangeng setelah melakukan pemeriksaan hari ini.
Adik mantan Menteri Pemuda Olahraga Andi Mallarangeng ini terseret kasus korupsi proyek Hambalang.
Sebelum ditahan, Choel menjalani pemeriksaan di gedung KPK.
Ia tiba sekitar pukul 1 Senin siang usai 3 jam diperiksa.
Pacul Maralanggeng akhirnya mengenakan rompi orange KPK.
Col telah menjalani pemeriksaan selama 5 tahun dan menyandang status tersangka.
Sebagai tersangka dugaan korupsi proyek Hambalang selama 2,5 tahun.
Ia diduga menerima uang sebesar 4 miliar rupiah dengan menggunakan pengaruh kakaknya Andi Mallarangeng. Syukur Alhamdulillah.
Yang saat itu menjabat sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga.
Anda semua tahu bahwa saya ini swasta, saya bukan pejabat pemerintah, ya.
Sebenarnya kalau swasta diberikan oleh duit oleh pejabat pemerintah itu.
Saya nggak tahu pasalnya pasal berapa.
Tetapi yang Anda perlu ingat bahwa pejabat pemerintah yang memberi uang kepada saya.
Adalah Sesmenpora Wafid Muharam.
Kejanggalan yang paling aneh hingga hari ini, pejabat pemerintah itu bukan dan tidak tersangka.
Tetapi saya yang tersangka yang swastanya.
Itu kalian pikir sendiri.